Setelah dihantam tsunami pada Jumat kemarin,
Desa Loli Saluran, Kabupaten Donggala, Sulawesi Tengah.
Rata dengan tanah.
Sedikitnya 3 warga desa meninggal dunia akibat bencana tersebut.
Inilah video yang direkam produser senior CNN Indonesia.
Fikar Arman saat melakukan perjalanan dari Donggala.
Menuju Palu, Sulawesi Tengah.
Lempar hingga ke pinggir jalanan.
Umpan ah.
Usai diterjang tsunami yang terjadi setelah gempa bermagnitudo 7,4 Jumat lalu.
Hampir seluruh rumah dan gedung di Desa Loli Saluran.
Kecamatan Banawa, Kabupaten Donggala ini rusak berat.
Berjarak sekitar 10 meter dari bibir pantai.
Membuat terjangan gelombang tsunami tidak sempat tertahan.
Dan menghantam rumah warga.
Sedikitnya, 3 warga ditemukan meninggal dunia.
Ibu rumahnya di sini, Bu?
Rumahnya yang mana, Bu?
Itu habis semua itu.
Ada keluarga yang jadi korban jiwa, Bu?
Tidak ada, Pak.
Kita di sini, Pak.
Meski tak kehilangan anggota keluarga.
Banyak warga yang dirundung duka karena kehilangan tempat tinggalnya.
Selain kesulitan tempat berteduh,
Warga juga mengalami kesulitan bahan makanan dan air bersih.
Udah bersih-bersih.